Lebih dari 2.400 narapidana di Banjarmasin tidak bisa menggunakan hak pilihnya.
Karena keterbatasan sisa surat suara.
Sementara itu ratusan pasien dan penunggu pasien di Rumah Sakit Mojokerto.
Tidak dapat mencoblos karena dianggap tidak membawa dokumen lengkap.
Lebih dari 2.400 napi di Lapas Kelas 2A Banjarmasin.
Tidak dapat menggunakan hak pilihnya dalam pemilu tahun ini.
Pada Rabu kemarin, hanya 15 orang yang masuk dalam DPT.
Dan 836 pemilih tambahan dari 2.708 warga binaan di lapas tersebut.
Pihak KPPS Lapas Kelas 2A Banjarmasin sebelumnya telah mendistribusikan.
Sisa kartu suara dari TPS lain yang hanya berjumlah 250 surat suara saja.
Dan tidak mencukupi seluruh jumlah warga binaan.
Situasi ini membuat warga binaan merasa kecewa.
Dan mengaku sudah memberikan seluruh syarat kepada petugas.
Dari beberapa anggota PSN yang kita cari ternyata tidak ada nama kita.
Padahal Bapak sudah mendaftar waktu itu.
Sudah menyerahkan apa aja syarat?
Sudah menyerahkan kartu keluarga sama KTP.
Tapi ternyata kaget hari ini namanya nggak ada ya.
Kecewa Pak ya?
Sebagai rakyat Indonesia pasti kecewa.
Di Lembaga Pemasyarakatan Kelas 2A Palangkaraya, Kalimantan Tengah,
Sedikitnya 388 warga binaan pemasyarakatan kehilangan hak pilihnya.
Pemilu 2019 Rabu pagi.
Banyaknya narapidana yang tak bisa memilih.
Untuk menyalurkan hak pilihnya sebagai warga negara pada pemilu tahun ini.
Diakibatkan tidak mempunyai identitas resmi.
Kepala Lembaga Pemasyarakatan Kelas 2 Palangkaraya, Syarif Hidayat,
Mengakui situasi tersebut.
Dan pihak lapas sudah beberapa kali memberitahu.
Baik kepada keluarga narapidana maupun yang bersangkutan.
Agar mengurus data kependudukan.
Penghuni lapas ada 650-an, tetapi yang ikut memilih.
200 lebih sedikit.
Ini karena kesulitan bahwa mereka tidak mempunyai identitas.
KTP tidak punya.
Sementara itu, ratusan pasien dan keluarga pasien.
Di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Mojokerto, Jawa Timur.
Kecewa karena tak bisa menggunakan hak pilihnya,
pada Pileg dan Pilpres kali ini.
Petugas TPS 5 Kelurahan Surodinawan, Mojokerto.
Sebelumnya mendatangi rumah sakit.
Untuk memberi kesempatan kepada para pasien.
Namun, para pasien dan keluarganya ditolak oleh petugas TPS.
Untuk mencoblos karena tidak membawa formulir A5.
Sebagai syarat pindah memilih.
Mereka hanya membawa formulir C6 surat undangan saja.
Dari ratusan pasien dan penunggu pasien di rumah sakit.
Hanya satu orang yang bisa menggunakan haknya.
Tim Liputan CNN Indonesia.